Gubernur Papua Lukas NMB lagi-lagi mangkir dari pemanggilan pemeriksaan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Alasannya, kesehatan Lukas NMB kian memburuk belakangan ini dan bersamaan dengan kondisi ini beredar video dan foto dugaan mobilisasi Lukas NMB.
Beberapa bulan terakhir keluar negeri hingga bermain judi.
Lantas, bagaimana mengurai benang kusut penanganan kasus dugaan korupsi orang nomor satu di Provinsi Papua ini?
Kita bahas bersama dengan Kabiro Umum dan Humas PPATK Muhammad Novian.
Pak Novian, selamat sore.
Dan sebelumnya kami informasikan, saya juga mengundang sebelumnya ada tenaga ahli utama KSP, ada Theo Litai dan juga kuasa hukum Gubernur Papua Aloysius Renwarin.
Namun sayangnya dua narasumber lain belum bisa hadir dalam diskusi kali ini.
Pak Novian, langsung saja.
Kalau melihat video dan foto yang beredar diketahui atau diinformasikan.
Maki itu terjadi pada pertengahan tahun 2022 antara Juni sampai dengan Agustus 2022.
Sementara diketahui ada perjalanan berobat begitu dari Desember 2021 sampai 2022.
Apakah PPATK mengendus ada transaksi mencurigakan di waktu pertengahan tahun 2022 terkait dengan video atau foto yang beredar tersebut?
Sebagaimana telah di.
Dilansir di pemberitaan sebelumnya, di mana Kepala PPATK juga menyampaikan bahwasannya dugaan-dugaan atau penelusuran yang telah dilakukan PPATK mulai dari tahun 2017 tentunya sampai dengan hari ini.
Dan itu terus sebagaimana kewenangan PPATK melakukan penelusuran.
Namun kalau kita khususkan, kita kecilkan lagi di periode pertengahan tahun 2020.
Di mana video itu diduga beredar atau dilakukan pada bulan Juni hingga Agustus, apakah ada transaksi yang cukup fantastis mencurigakan?
Iya, kalau hasil analisis tentu sudah kami serahkan, Mbak.
Bisa disampaikan kepada kami? Apakah bisa disampaikan kepada kami, Pak Novian?
Iya, kalau untuk detailnya itu tentu kami ada batasan di ketentuan maupun di PPATK.
Namun tadi yang pasti sudah disampaikan hasil analisis terkait dugaan-dugaan transaksi yang dilakukan oleh Gubernur Papua.
Oke, Pak Novian, PPATK melaporkan bahwa sebanyak 560 miliar disetorkan ke kas kasino.
Ini dari penelusuran PPATK, kalau disebut oleh kuasa hukum dari Gubernur Papua, ini adalah dana pribadi.
Betulkah ini dana pribadi atau justru bersumber dari dana lainnya?
Ya, kita lihat nanti di pembuktian tentunya, Mbak.
Kalau dari kacamata pencucian uang, itu uang berasal dari mana, ditempatkan di mana, kemudian digunakan untuk apa, itu merupakan rangkaian dari penelusuran itu sendiri.
Artinya apa? Penggunaan uang, katakanlah dugaan hasil tindak pidana korupsi, itu bisa saja digunakan untuk kegiatan yang sah atau digunakan kembali untuk melakukan kejahatan yang berbeda.
Nah, kacamata pencucian uang melihat hal tersebut.
Sepanjang ada upaya pelaku pencucian uang dalam hal ini mengaburkan asal usul uang hasil kejahatan, itu bisa dikenakan pasal-pasal pencucian uang.
Tentunya. Baik, di luar dugaan korupsi 1 miliar, gratifikasi 1 miliar, ada juga penelusuran dana Otsus Papua yang diduga mengalir ke rekening Lukas NMB.
Kami ingin mengonfirmasi, betulkah ada transaksi tersebut atau dana otsus tersebut?
Masuk langsung ke rekening dari Gubernur Papua?
Ya, itu masih kami dalami tentunya, Mbak.
Baik, masih didalami, apakah sudah disampaikan kepada KPK?
Nanti kalau sudah ada hasil analisis, tentu sebagaimana kewenangan itu akan disampaikan.
Saat ini masih kami dalami.
Oke, sejauh ini laporan seperti apa yang sudah disampaikan ke KPK?
Tidak perlu detail mungkin, apa garis besar yang sudah disampaikan?
Ya, dari 12 analisis itu ada dugaan-dugaan tindak pidana dalam hal ini korupsi, Mbak.
Dan hasil analisis secara lengkap, artinya dari mana dana tersebut bersumber, bagaimana caranya keluar.
Dan juga digunakan untuk apa tergambar jelas di hasil analisis tersebut.
Berapa besar angka transaksi yang dilakukan mungkin?
Dari hasil penelusuran PPATK sejak 2017 sampai dengan saat ini yang mungkin mencurigakan angkanya di luar LHKPN, betul?
Ya, kalau angka persis kami belum dapat data yang terakhir karena ini terus bergerak.
Kalau data LHKPN itu tentu menjadi pembanding bagi kami, Mbak.
Sebagaimana profil seseorang dari sisi penghasilan maupun dari sisi kemampuan dia melakukan.
Transaksi atau kemampuan finansial itu akan kami lakukan perbandingan.
Baik, Pak Novian, apakah PPATK ada kesulitan untuk mengurai semua transaksi kekayaan bisnis yang dilaporkan maupun tidak oleh Lukas NMB?
Kesulitan secara teknis hampir tidak ada, hanya saja mungkin waktu terkait dengan koordinasi berbagai pihak stakeholder dalam hal ini.
Bisa pihak pelapor maupun.
Pihak aparat penegak hukum.
Dengan mangkirnya Lukas NMB untuk ke KPK, ke gedung KPK untuk pemeriksaan.
Ini juga menjadi salah satu kesulitan PPATK untuk mengonfirmasi dana-dana atau transaksi yang mencurigakan?
Itu tidak berkaitan tentunya, Mbak, karena kami main di transaksi tanpa bertemu atau mengkonfirmasi ke calon terlapor ataupun tersangka.
Baik, kita tunggu bagaimana nanti update dari kasus dugaan korupsi Lukas NMB ini dan juga hasil laporan, hasil analisis dari PPATK.
Pak Novian, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesian Newsroom.
Kabiro Umum dan Humas PPATK Muhammad Nofian, selamat sore.